Presidium Partai Hijau Indonesia menyebut bahwa gerakan ini muncul murni karena kegelisahan.
Yang dihasilkan atau ditandatangani.
Kayak ya elah tau gini saya kayak mending gak usah dipilih.
Ya, mereka dari logistiknya mereka tidak terima sehingga ya.
Terus kelas 2 ikut ke klub, kelas 1 atau kelas 2 itu SMP ikut klub di Merpati, Jakarta, di Denpasar.
Agar sajian tidak terasa mentah atau langu.
Jadi memaklumi, memang ada orang tua misalnya ini, ada penghasilnya 1,5 juta.
Namun, berbeda negara, maka berbeda pula cara mengolah dan menyajikannya.
Oleh gerakan buruh di dunia.
Kira-kira Anda mau coba yang mana dulu?
Ya awalnya Pak, dari petani tadi sudah bermacam cara gitu.
Dikhawatirkan keluhannya akan semakin berat.
Terus baru ramenya itu pada saat menuju iftar, menuju buka puasa.
Proses lebih smooth.
Pagi ini kita mulai dengan tawa.
Karena saya yakin manusia yang 8 miliar ini pasti punya ide-ide bagus nanti. Dan
Apa lu jadi bannya apa? Gimana, Bu?
Indonesia adalah negara maritim yang harus benar-benar berjaya gitu.
Udah beberapa kali juga ada kasus-kasus dulu.
Si Yohanes Suprapto kan kakak kelas lu kan berarti?
Kanza Tamarindora, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.
Sepertinya sajian di sini sudah sangat
Declaration back in 2021.
Pertamina Patra Niaga menganalisa prediksi puncak arus mudik libur Natal bakal terjadi pada 23 dan 24 Desember nanti.
Ya baik, jadi terkait dengan penertiban parkir liar.
Pak Dubes terakhir, jadi merangkum pertemuan kemarin.
Supaya bisa terus menambah warna di layar lebar Indonesia.
Rasa croissant itu gurih.
Dan kalau kita ingat juga sebenarnya seluruh dunia sekarang antisipasi untuk mencoba mengurangi yang namanya emisi gas rumah kaca.
Berhenti di lokasi larangan stop.
Kalau dengan instrumen kita harus memperindah dengan nada-nada yang indah, dengan perkataannya juga itu agak sulit bagi saya di awal-awal.
Baik, terobosan OJK untuk literasi pengetahuan digital finance yang akan dikerjakan oleh OJK.
In terms of commitment.